Terdakwa dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua Ricky Rizal membacakan duplik terhadap replik jaksa penuntut umum.
Tim penasihat hukum meminta agar majelis hakim memvonis bebas Ricky Rizal karena jaksa penuntut umum tidak dapat membuktikan unsur perencanaan yang didakwakan kepada kliennya.
Penasihat hukum Ricky Rizal mengatakan jaksa penuntut umum tidak bisa membuktikan telah terjadi komunikasi antara Ricky Rizal dengan Ferdy Sambo.
Soal rencana pertemuan di rumah Saguling lantai 3 yang diduga sebagai pertemuan untuk merencanakan pembunuhan terhadap Brigadir Yosua.
Penasihat hukum menjelaskan dari keterangan saksi pihak operator seluler, tidak ada data call record dari nomor terdakwa yang menunjukkan telah melakukan komunikasi dengan Ferdy Sambo.
Penasihat hukum juga menilai JPU telah memutarbalikan niat Ricky Rizal soal pengamanan senjata milik Brigadir Yosua.
Penasihat hukum menguraikan terdakwa melakukan pengamanan senjata milik Brigadir Yosua.
Saat di rumah Magelang adalah tindakan wajar karena terdakwa mengetahui telah terjadi ketegangan antara Kuat Ma'ruf dengan Yosua.
Menurut penasihat hukum, tindakan Ricky Rizal mengamankan senjata Yosua diizinkan dalam diskresi kepolisian karena demi keamanan bersama.
Kita juga berharap ini bisa clear, yang penting perkara ini selesai sesuai dengan fakta yang benar, yang salah ya salah, yang benar-benar.
Dan harus berani. Kalau yang salah sedikit ya tentu dikurangin ya kan. Yang dapat GC silahkan, dapatkan keringanan silahkan. Jadi kita meminta proporsional aja.